Terbongkarnya kasus pembunuhan berantai dengan korban mencapai 10 orang oleh TH alias Mbah Slamet ini.
Kontan membuat warga Desa Balun, Banjarnegara kaget.
Begitu pula dengan Seneh, istri tersangka TH alias Mbah Slamet.
Ia tak menyangka suaminya bisa melakukan perbuatan keji tersebut.
Bahkan Seneh mengungkapkan dalam satu tahun terakhir,
Ia dan dua anaknya telah ditelantarkan tersangka TH.

Kemarin katanya ada orang pingsan, tapi kan nggak dibawa rumah ini.
Katanya di bawah rumah bawah itu.
Orang tuanya katanya, saya juga nggak.
Sementara itu, dari hasil pemeriksaan.
Tersangka mengaku telah lupa nama dan identitas sejumlah korbannya.
Ini orang Pekalongan, alamatnya.
Tersangka TH yang mengaku melakukan aksi pembunuhannya dari tahun 2020 ini.
Hanya ingat asal kota para korbannya.
Belum bisa mengingat nama-nama ke-9 orang.
Akan tetapi untuk alamat dia masih ingat.
Alamat yang dia hafal itu dari Tasikmalaya.
Kemudian dari Palembang ada, dari Yogyakarta ada, dan Jakarta ada.
Jadi ada Tasikmalaya itu ada dua orang.
Tadi pagi sudah saya sampaikan, coba diingat-ingat lagi Pak Slamet.
Karena pengakuan dari tersangka melakukan aksi ini sejak tahun
Aksi keji ini berawal dari penangkapan.
TH atau biasa dikenal dengan Mbah Slamet oleh anggota Satreskrim.
Polres Banjarnegara di rumahnya pada Sabtu malam lalu.
Penangkapan TH ini dilakukan setelah terbongkarnya kasus pembunuhan terhadap PO.
Yang jasadnya dikubur di jalan setapak menuju hutan.
Tim Liputan CNN Indonesia.